Pegawai KPK berinisial IGAS yang mencuri barang bukti korupsi berupa emas seberat 1,9 kg telah diserahkan ke Polres Metro Jakarta Selatan.
Ketua KPK Firly Bahuri mengatakan pelaku telah diberhentikan dari jabatannya sebagai pegawai Direktorat Pengelolaan Barang Bukti dan Eksekusi KPK setelah menjalani sidang kode etik yang dipimpin oleh Dewan Pengawas KPK.
Yang terkait dengan melakukan tindak pidana, tentu kita selesaikan dengan dua pintu gerbang.
Itu gerbang pertama adalah melakukan pemeriksaan kode etik dan itu sudah dikerjakan oleh Dewas.
Bahkan hasil sidang kode etik pun sudah disampaikan.
Yang bersangkutan diberhentikan dengan tidak hormat dari status pegawai KPK.
Yang kedua, karena itu merupakan suatu perbuatan pidana dan pidananya adalah pidana terkait dengan pidana umum, maka itu kita limpahkan kepada Polres Jakarta Selatan.